Di tengah menjalankan tugasnya sebagai Ketua Umum PSSI, nama Erick Thohir muncul di sejumlah lembaga survei sebagai calon wakil presiden favorit.
Survei Indobarometer menyebut Erick sebagai cawapres terkuat, mengungguli Khofifah Indar Parawansa dan Muhaimin Iskandar.
Selain itu, data Lembaga Survei Indonesia juga menyebut Erick Thohir berada di posisi pertama sebagai cawapres pilihan masyarakat, disusul Ridwan Kamil dan Sandiaga Uno.
Menanggapi hal itu dalam special interview bersama CNN Indonesia, Erick Thohir menegaskan menjadi Ketua Umum PSSI bukanlah bagian dari taktiknya memuluskan jalan menuju kursi cawapres.
Meski mengaku olahraga Indonesia memerlukan peran pemerintah jika mau maju.
Namun dirinya mengingatkan untuk tidak mencampurkan olahraga dan politik. Jangan. Saya belum ngomong aja Bapak udah ketawa duluan nih. Gini, kita punya komitmen sama-sama. Jangan campurkan olahraga dan politik.
Kalau saya seorang Erick Thohir tidak punya track record di sepak bola, ya nggak bisa jadi ketua gitu. Dan jangan juga melihat seakan-akan ini jadi quick win gara-gara apa? Politik, tidak lah. Ya, saya yakin dengan segala kerendahan hati, saya diterima masyarakat sepak bola tidak lain karena saya memang sudah berkecimpung di sepak bola.
Bukan istilahnya ujuk-ujuk orang dari luar mau nunggangin sepak bola.
Erick mengaku belum masuk dan berkoalisi dengan partai mana pun.
Meski demikian, komunikasi politik terus dibangun.
Nama Erick Thohir dipasangkan dengan Ganjar Pranowo pertama kali muncul saat Rakornas Partai Amanat Nasional pada Februari lalu.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan menyebut.
Bersama, maka Indonesia tambah jaya. Terakhir pertemuan Presiden Joko Widodo.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Serta Menteri BUMN Erick Thohir terjadi di Istana Bogor pada Minggu 16 Juli juga menarik perhatian publik.
Momen yang dibagikan Prabowo melalui akun Instagramnya ini dilengkapi dengan caption.
Saya dan Pak Erick Thohir.
Thohir menerima arahan dari Presiden Joko Widodo.
Tim Liputan CNN Indonesia.